Meningkatnya arus mudik di pelabuhan tradisional Jangkar Situbondo membawa berkah tersendiri bagi warga setempat.
Puluhan warga beralih profesi menjadi tukang ojek gendong, yaitu melayani jasa untuk menggendong pemudik tujuan Pulau Madura agar tidak basah saat hendak naik dari pantai ke Sampan Tambangan.
Inilah jasa ojek gendong yang marak ditemui di pelabuhan tradisional Syahbandar Jangkar Situbondo.
Saat musim arus mudik, ojek gendong ini pun menjamur.
Warga memanfaatkan profesi dadakan ini untuk mengais rezeki menjelang Lebaran.
Tidak adanya dermaga pelabuhan membuat warga yang hendak mudik ke Pelabuhan Raas dan Sepudi menggunakan kapal kayu tradisional harus menyeberangi laut menuju sampan.
Sejumlah pemudik yang enggan basah banyak yang memanfaatkan jasa ojek gendong ini.
Untuk menggunakan jasa ini, para pemudik harus merogoh ongkos Rp5.000 per orang.
Jika digendong oleh dua orang, ongkosnya pun dua kali lipat menjadi sepuluh.
Rupiah.
Iya, takut basah ini.
Terus berapa ini satu?
Dalam ini.
Ya, belanja buat Lebaran nanti.
Dalam per hari bisa dapat berapa gitu?
Per orang tarifnya berapa untuk gendong?
Meski banyak tukang ojek gendong, tidak semua pemudik mau menggunakan jasa ini, terutama para pemudik perempuan yang malu karena harus digendong.
Dalam sehari, para ojek gendong bisa mendapatkan 20 hingga 50 pelanggan.
Dan mengantongi Rp40.000 hingga Rp100.000.
Semakin mendekati Lebaran, jumlah pemudik akan semakin banyak dan jasa ojek gendong pun semakin laris dimanfaatkan.